Anda masih bersama Aziza Hanum di CNN Indonesia Sports Weekend.
Cedera adalah salah satu momok dalam olahraga.
Salah satu cara untuk meminimalisir risiko cedera adalah dengan melakukan latihan pemulihan kondisi tubuh atau recovery training.
Nah, apa saja sih yang harus diperhatikan dan bagaimana latihan ini dilakukan?
Sayangnya informasinya sekaligus harus menutup CNN Indonesia Sports Weekend kali ini.
Atas nama tim redaksi yang bertugas, saya ucapkan terima kasih.
Respati Pamungkas. Dengan intensitas pertandingan dan rutinitas latihan yang dijalani, kondisi fisik yang prima adalah satu keharusan.
Idealnya, proses pemulihan kondisi tubuh atau recovery training ini dilakukan sehari setelah latihan inti atau setelah pertandingan.
Bentuknya dapat berupa latihan dengan gerakan spesifik sesuai dengan kondisi dari si atlet.
tujuan dari recovery training itu sebenarnya adalah sebuah kondisi yang berbeda
Recovery training itu sebenarnya adalah sebuah
Training untuk meminimalisasi terjadinya sebuah cedera.
Jadi kan setelah latihan yang berat, setelah sebuah pertandingan yang seru, yang agresif, banyak sekali bagian tubuh yang mulai rusak.
Otot-ototnya yang tertarik, persendiannya yang pergerakannya nggak bagus, stabilitas yang hilang.
Nah, di situ dengan recovery training ini sebenarnya mengembalikan fungsi tubuh atau menyeimbangkan tubuh lagi dan mempersiapkan tubuh untuk melakukan training berikutnya.
Kalau udah mau ke sana, nah dia berarti ikut kan?
Nah, ini nggak bisa lagi.
Tetap. Gitu. Jadi benar-benar pinggulnya. Posisi gitu.
Dalam melakukan recovery training, ada beberapa hal yang harus diperhatikan.
Nah, yang pertama dilihat itu apakah ada bagian tubuhnya yang cedera, apakah ada ototnya yang tertarik.
Nah, bila itu ada, maka itu akan diberikan latihan khusus.
Misalnya kalau otot tertarik dan sakit, tidak boleh ada melakukan stretching atau peregangan contohnya.
Nah, misalnya persendiannya, pergerakannya kurang baik.
Otomatis kita harus memberikan latihan yang berbentuk fleksibilitas dan mobility sehingga pergerakan di persendian itu lebih bagus lagi.
Dengan perkembangan teknologi di dunia olahraga, proses pemulihan kondisi tubuh setelah berolahraga kini juga bisa dilakukan dengan bantuan alat yang disebut recovery.

Cara kerjanya sebenarnya.

untuk menurut saya ini adalah cara yang paling mudah untuk melakukan recovery pump

Itu yang pertama. Yang kedua, kalau misalnya ada pembengkakan ya di ankle atau di lutut.
Terus ada penumpukan cairan, nah itu juga akan ditransfer pergi.
Alat ini diklaim dapat membantu proses pemulihan kondisi otot dalam tubuh dan sirkulasi darah.
Kalau kita tahu setelah berolahraga itu misalnya kaki lagi ya, itu akan pegelnya setengah mati.
Kerasa wah besoknya susah naik tangga lah, susah turun tangga, bergerak susah.
Nah, itu karena ototnya capek karena banyaknya laktat asid yang menumpuk.
Nah, dengan recovery pump ini mencegah masuknya laktat acid ke dalam pembuluh darah.
Jadi pada saat selesai menggunakan recovery pump selama 45 menit ini, kita bisa berolahraga lagi.
Jadi nggak ada masalah sama sekali. Pegelnya tuh nggak ada.
Kalau masalah recovery training ini sih penting ya, karena untuk melakukan latihan lagi.
Biar fresh kakinya, terus maksimal aja buat ngelakuin semua gerakan.
Karena kan setiap hari kita latihan nggak 100%.
Yang perlu diingat, recovery training ini tak hanya berlaku bagi atlet saja.
Setiap orang yang rutin berolahraga perlu melakukan latihan pemulihan ini.
Agar kondisi tubuh selalu prima dan terhindar dari cedera.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.